Malam ini aku nggak boleh ke mana-mana, Nyai.
Kalau seandainya terjadi apa-apa di rumah, bagaimana?
Loh, ada apa toh, Pak?
Di sini santri banyak. Ada Lindu Aji dan Pitaloka pula.
Lebih baik Bapak lihatlah saja dulu.
Kasian loh warga desa ketakutan.
Saya tidak bisa menemukan Amin.
Kamu tidak perlu khawatir, Sembara.
Karena sekarang Ami sudah di tempat yang aman.
Di tempat yang aman.
Amin ada di mana?
Tentu kamu sangat lelah dan haus, kan?
Kenapa kamu bengong, Sembara?
Maafkan aku, Sembara.
Nyai kenapa menangis?
nyai kenapa menyangkut
Kayak suara Saidah.
Tolongi saya, Kang.
sama di perkosa kang
Apa?
Kamu kenapa?
Apa yang terjadi?
Apa? Siapa yang mau menodai kamu? Nyai.
Bawa dia ke balai desa.
Kamu kenapa?
Kampung kami.
Maafkan aku, Sembara.
Aku terpaksa melakukan ini semua.
Ada, sedang mengimami di musola.
Mau minta tolong Kiai, Nyai.
Si Kedul kumat lagi, mengamuk.
Rumah, perabotan, diacak-acak, bawa golok.
Semua orang ketakutan, Nyai.
Sabar ya, Pak Kiai sedang di musola.
Sebentar lagi juga datang.
Kiai sudah datang.
Ini loh, Pak.
Si Kendul yang Bapak waktu itu obati.
Dia kumat lagi, mengamuk.
Warga desa ketakutan.
Aku kemarin ketemu dia.
Dia tidak apa-apa tuh.
Tadi pagi kumat lagi, Kiai.
Sudah 10 tahun dia sembuh dari sakitnya.
Dulu, Bapak kan yang mengobatinya.
Lebih baik Bapak sekarang juga yang menyembuhkannya lagi.
Nyai, seharusnya malam ini aku nggak boleh ke mana-mana, Nyai.
Kalau seandainya terjadi apa-apa di rumah, bagaimana?
Loh, ada apa toh, Pak?
Di sini santri banyak.
Ada Lindu Aji dan Pitaloka pula.
Lebih baik Bapak lihatlah saja dulu.
Kasian loh warga desa ketakutan.
Aku sudah perintahkan murid-muridku untuk berjaga-jaga.
Kamu bantu mengawasi dan jaga Farida.
Aku mau mengobati orang dulu di luar.
Mereka seperti mau perang saja.
Ternyata di sana tidak ada yang sakit.
Aku sudah menduganya, Kiai.
Siapa mereka sebenarnya?
Apa kamu bisa mengenali?
Tapi dari cara mereka bertarung, mereka itu seperti kawanan perampok.
Farida berhasil dibawa kabur mereka, Kiai.
Nyai Darmi pingsan.
Berani-beraninya kamu menghadang kami.
Jangankan kalian berdua.
Seluruh gerombolan kalian pun aku tahu.
Siapa kamu sebenarnya?
Tidak perlu tahu siapa aku.
Yang jelas, aku akan membinasakan kalian berdua.
Dan mengambil perempuan yang kalian gendong itu.
Kau minggir dari hadapanku.
Jangan ikut campur urusan kami.
yang ini tak lagi

Kau

itu menghalang penyebab itu

kau ingat sangat percaya padaku bukan
agang lebih berhenti mengejar
beautiful nokia lu sebes monica nya
apaan itu mungkin punya men science

Padaku. Oh. Masuk Menggalang, tunjukkan padaku apa yang ingin kau tunjukkan padaku.
Siapa wanita itu?
Kenapa yang dibawanya tidak jelas?
Tapi seperti seorang perempuan.
Masuk Benggalaku. Tunjukkan padaku lebih jelas lagi.
Siapa yang dibawa wanita itu?